Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar resmi mengusung pasangan Ridwan Kamil dan Daniel Mutaqien.
Untuk maju sebagai calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat di Pilkada serentak 2017.
Resminya pengusungan pasangan ini ditandai dengan penyerahan surat rekomendasi dari DPP Partai Golkar.
Kepada Ridwan Kamil dan Daniel Mutakin di Sekretariat Partai Golkar Kamis siang.
Menurut Setya Novanto, pengusungan nama Ridwan Kamil yang sebelumnya telah diusung oleh tiga partai politik lain.
Telah melalui proses kajian yang panjang dan mendalam.
Golkar menganggap dari hasil survei lembaga survei dan kajian lapangan.
Nama Ridwan Kamil dan Daniel Mutakin berpotensi memenangkan suara masyarakat Jawa Barat.
Dan komunikasi yang dilakukan Partai Golkar dengan sahabat-sahabat partai koalisi.
Insya Allah, Saudara Ridwan Kamil dan Daniel Mutaqien menjadi pasangan dalam Pilkada Jawa Barat.
Karena itu kita deklarasikan.
Pada hari ini. Secara khusus saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Saudara Dedi Mulyadi.
Selaku Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat.
Yang telah sehari-hari telah memajukan Partai Golkar dengan keliling di mana-mana.
Tentu saya sangat menghargai, saya menghormati.
Apa yang sudah dilaksanakan Kang Dedi selama ini?